Ya, baik Rati, nanti kami akan lanjutkan untuk tersambung dengan Anda, Rati.
Namun pemirsa, kami akan ajak Anda terlebih dahulu untuk bergabung dengan Yudi Purnomo.
Ketua Wadah Pengawal KPK yang sudah bergabung bersama kami melalui sambungan telepon, Ketua Wadah Pegawai KPK maksud saya.
Selamat sore, Bung Yudi.
Selamat sore, Mas.
Ya, Anda saat ini ada di dalam gedung KPK?
Ya, saya ada di lobi gedung KPK.
Bagaimana pandangan kasat mata Anda dan bagaimana Anda bisa menjelaskan aksi yang saat ini terjadi sejak siang hingga sore ini?
Ya, tadi memang ada aksi yang dilakukan oleh massa yang pro terhadap revisi Undang-Undang KPK.
Di mana kemudian entah mengapa terjadi kericuhan ketika massa membakar karangan-karangan bunga yang dikirimkan oleh aktivis anti korupsi.
Kemudian akademisi dan yang lain-lainnya yang kemarin diletakkan oleh para pendukung, para mereka yang tidak anti terhadap revisi undang KPK di depan KPK.
Sebagai bentuk dukungan bahwa pelemahan terhadap KPK itu harus dihilangkan seperti itu, Mas.
Dan tiba-tiba dibakar bunga-bunganya tersebut seperti itu.
Yang diminta oleh para aksi demonstran.
Kalau saat ini kondisi para pegawai KPK saat ini yang berada di gedung KPK bagaimana?
Ya, kita terkejut ya dengan adanya aksi pembakaran tersebut.
Ya, kemudian kita turun ke lobi ya untuk melihat situasi agar para demonstran tidak masuk ke dalam KPK seperti itu.
Kenapa? Karena di sini kan lembaga negara, lembaga penegak hukum.
Simbol agama, simbol negara.
Ya, simbol negara seperti itu.
Yang kedua juga dibantu dengan pengamanan, ya kita mencoba menstabilisir.
Karena kan salah satu yang mereka lakukan adalah membuka kain hitam.
Selubung terhadap logo KPK yang kemarin dipasang oleh pimpinan KPK, seperti itu.
Apakah pada saat masa mencoba untuk melepas kain hitam yang dipasang oleh KPK ada resistensi dari pihak KPK untuk menghalangi?
Aksi pencopotan kain hitam tersebut?
Tadi juga dari teman-teman pengamanan ya.
Kita lebih karena di sini ada teman-teman dari Brimob, juga ada teman-teman dari kepolisian ya.
Mereka yang berjaga-jaga di situ seperti itu.
Jadi itulah yang kemudian menyebabkan ricuh karena massa mencoba untuk mencopot kain hitam.
Pegawai KPK saat ini apakah dipulangkan atau diamankan di dalam gedung KPK seluruhnya tidak diperbolehkan untuk keluar?
Untuk saat ini kami membuat kebijakan agar pegawai KPK.
Tetap di dalam gedung KPK.
Jadi nanti kalau misalnya mereka sudah waktunya pulang.
Tentu kami minta supaya jangan pulang dulu sampai situasi kondusif karena massa masih ada di depan KPK.
Untuk pimpinan KPK sendiri yang saat ini sedang atau masih berada di dalam gedung KPK siapa saja?
Untuk pimpinan KPK sendiri yang saat ini masih diamankan di dalam gedung KPK, siapa saja?
Ya, kalau untuk pimpinan saya tidak mengetahui.
tapi siapa saja pimpinan yang ada di lantai lima belas pak ya
Mas ya, karena kita kan berada di lobi.
Dari pantauan Anda di lobi, apakah ada audiensi atau konsolidasi yang dilakukan oleh perwakilan KPK dengan massa atau kepolisian dengan massa begitu?
Di sini kita masih apa namanya, masih ada rapat ya pengamanan.
Tadi datang, kalau tidak salah Kapolres Jakarta Selatan ya, datang ke KPK mungkin untuk menambah jumlah personil pengamanan karena tadi jumlah personilnya.
Masih agak sedikit seperti itu.
Sehingga karena kan menjaga dua pintu gerbang KPK, sebelah pintu keluar dan pintu masuk ke gedung KPK.
Apakah ada keterangan dari kepolisian atau imbauan dari kepolisian untuk tetap tinggal di dalam gedung KPK sampai jam tertentu?
Ya, kami mengambil kebijakan sendiri, Mas, supaya tadi pengamanan pegawai KPK kan hal yang penting bagi kami.
Agar jangan sampai tidak ada pegawai yang terluka juga.
Kalau Anda melihat, Bung Yudi,
Di lobi tadi kan dikatakan masa juga sempat menerobos masuk ke dalam gedung KPK.
Seberapa parah kerusakan infrastruktur yang disebabkan oleh aksi massa yang menerobos masuk ke dalam KPK?
Halo, gimana Mas? Tolong diulangi karena di sini ramai sekali.
Ya, kerusakan yang diakibatkan oleh aksi massa tersebut, bagaimana Anda bisa ceritakan?
Ya, paling hanya karangan bunga saja, karangan bunga saja yang dibakar tadi oleh massa.
Kemudian juga kain selubung yang di.
Apa namanya?
Yang dibuka oleh massa. Seperti itu.
Ya, kita harapkan bahwa.
Ini kan sudah jam.
Berapa? Setengah jam 4.
Ya, seperti aturannya kan jam 6 sudah selesai.
Ya, jadi kita harapkan ya 2 jam ini selesai lah seperti itu.
Apakah KPK sudah mendapatkan pemberitahuan sebelumnya bahwa akan ada aksi massa dengan jumlah 300 orang?
Tadi dikatakan oleh Kapolres Jakarta Selatan sebelumnya.
Apakah sebelumnya ini KPK juga sempat mendapatkan imbauan atau informasi dari pihak kepolisian?
Sebelum terjadi aksi massa ini bahwa akan ada aksi massa yang melibatkan kurang lebih ada estimasi 300 orang yang terlibat dalam aksi ricuh ini.
Oh, kalau itu saya tidak mengetahui ya, karena itu kan di bagian keamanan.
Jadi saya tahunya ketika tadi tiba-tiba ramai sekali ada asap yang terbakar yang membumbung tinggi.
Mas Yudi, kalau Anda melihat untuk pimpinan KPK sendiri, apakah ada upaya untuk menemui para demonstran pada sore ini?
Apakah sudah ada informasi untuk itu?
Ya saya pikir ini ya, saya pikir mereka menyampaikan aspirasinya di depan dan tidak ada keinginan untuk bertemu dengan pimpinan.
Itu yang pertama. Kemudian yang kedua ya di bawah juga tadi kan untuk melihat situasi sudah turun Sekjen KPK.
Ya, PLT Sekjen KPK, ya kan, untuk melihat situasi.
Jadi kita harapkan semua damai-damai saja lah, Mas. Jangan sampai nanti terjadi hal yang tidak diinginkan bahwa.
Ini kan sebuah upaya bagi kita untuk menjaga KPK.
Jangan sampai nanti KPK ini terjadi tindakan-tindakan yang anarkis di sini.
Kalau memang menyampaikan pendapat ya silakan saja.
Toh demo-demo ini kan sudah berlangsung lama.
Bukan hari ini saja.
Baik, semoga bisa berlangsung damai ke depannya.
Bung Yudi, untuk saat ini operasional KPK sendiri apa masih berlangsung atau saat ini difokuskan hanya untuk pengamanan para pegawai saja?
Kalau untuk operasional KPK masih ada, pemeriksaan saksi masih, tersangka masih, jadi tidak ada yang perlu dikhawatirkan.
Hanya saja mungkin keluar gedung untuk mengantisipasi hal hal yang tidak diinginkan.
Apa namanya, dalam gedung masih bekerja, tetap bekerja.
Tapi untuk keluar dan masuk gedung itu benar-benar kita batasi limitnya supaya tidak terjadi hal yang tidak diinginkan.
bung yudi purnomo ketua wadah pegawai kpk terima kasih sudah bergabung bersama kami
Terima kasih sudah bergabung bersama kami pada sore hari ini.